kita angkat oleh kementerian dan kita gaji secara dari apbn dari kementerian
nah yang kedua dengan tadi saya katakan kita kerjasama dengan kepolisian
Yang kita kenal dengan produk unggulan kawasan perdesaan. Kita memiliki desa-desa yang sangat banyak, cuman problematika desa-desa ini adalah memiliki usaha yang skalanya kecil-kecil, mikro. Sehingga kalau seandainya itu mikro-mikro kalau kita kembangkan agak butuh waktu yang lama. Maka kita harus melakukan integrasi, kita pendekatan, kita istilahnya coba misalnya sebuah kawasan, pendekatan kawasan, ini kita bisa dorong mereka itu memiliki keunggulan.
Komoditas secara spesifik. Ya Pak, kalau kita berbicara mengenai pembangunan pastinya kita tidak terlepas dengan persoalan anggaran ya Pak. Ya. Di tahun 2015 dengan SKB 3 Menteri, penyaluran dana desa dipercepat dengan pemangkasan birokrasi. Sejauh ini sudah cukup cepat dan tepatkah Pak? Jadi begini, SKB itu ya memang menjadi bagian penting untuk mempercepat waktu itu kan untuk penyaluran dana desa. Ya. Dan kami lihat memang ya cukup efektif lah. Artinya penyaluran dana desa dari lihat dari data itu kan kinerjanya cukup bagus ya, di atas 97% itu. Dari 2 tahun yang terakhir yang kuning sama yang biru ya. Di kuning 97,65% dan meningkat hingga 98,41% ya Pak. Dan di tahun ini sebetulnya sudah lebih dari 60% dana-dana itu sudah sampai di tingkat desa. Jadi kita cukup optimis, artinya dari sisi serapan anggaran ini bisa kita lampaui, artinya sesuai dengan target yang kita tetapkan. Bahwasanya
Penyaluran dana desa ini kan selalu meningkat ya Pak setiap tahunnya. Seperti yang kita ketahui di tahun 2015 kurang lebih ada 20,67 triliun anggaran daerah yang dikucurkan ke desa. Kemudian meningkat lebih dari dua kali lipat di tahun 2016, bahkan di tahun 2017 dan 2018 angkanya mencapai 60 triliun per tahun. Pastinya masyarakat ingin mengetahui untuk apa saja alokasi dana ini dan bagaimana pengelolaannya. Jadi begini.

Karena apa? Akses jalannya yang tidak bagus. Nah, itu akan menambah biaya tambahan lagi terutama untuk petani. Dan inilah yang memang kita prioritaskan di tahun pertama sampai tahun ketiga terkait dengan prioritas penggunaan dana desa. Jadi bisa disebutkan bahwa tadi lebih prioritas kepada sektor-sektor yang menunjang perekonomian masyarakat, begitu ya Pak ya? Betul. Seperti jalan desa ada lebih dari 158.000 kilometer. Ya, betul. Ya. Kemudian jembatan juga ada 1 juta meter dan bahkan juga pembangunan pasar desa lebih dari 7.400 unit di seluruh wilayah di Indonesia, Pak. Betul. Di seluruh wilayah Indonesia. Itu pasar desa loh ya. Ya. Bagaimana halnya dengan tambatan perahu, Pak? Ada 4.700 unit dan Jadi gini, artinya kan tadi Indonesia kan ketika awal kita tadi ngobrol kan, ini kan bahwa Indonesia negara kepulauan. Artinya kepulauan ini tentunya

Dana desa ini kita memiliki instrumen organisasi yang memang bisa istilahnya datang kepada desa.
Desa yang mendapatkan, yang diindikasikan terjadi penyelewengan atau penyalahgunaan dari penggunaan dana desa itu. Jadi ini adalah yang vertikal, Mbak. Artinya kita ingin menguatkan seluruh institusi-institusi, terutama adalah institusi pengawasan untuk bersama-sama kita mengawal terkait dengan dana desa. Nah, ada juga, kita juga kerjasama dengan aparat penegak hukum. Jadi dalam hal ini kita bekerja sama dengan kepolisian, kemudian kita bekerja sama dengan Kejaksaan Agung, kita bekerja sama dengan Kementerian Dalam Negeri untuk bersama-sama.
Kita mengawal dari dana desa ini. Karena memang ya istilahnya dana desa itu kan dana yang sangat besar. Kalau pengawasannya tidak optimal, kita khawatir mungkin ada potensi, ada berbagai istilahnya bahaya-bahaya moral, moral hazards, yang itu ya, tidak menyebabkan dana desa itu tidak sesuai.

Tadi saya katakan kita kerjasama dengan kepolisian, kita bekerjasama dengan Kejaksaan Agung. Mereka juga bersama-sama istilahnya melakukan istilahnya pengawalan. Mereka mengoptimalkan Babin Kamtibmasnya. Artinya mereka ini yang kepolisian di desa itu untuk bareng-bareng mengawal terkait dengan dana desa. Kejaksaan pun juga demikian. Itu. Bahwa pengelolaan dana desa ini semuanya sudah menggunakan e-budgeting, Pak? Bukan e-budgeting, kita namanya ya mungkin sama e-budgeting ya, tapi kita memiliki namanya sistem keuangan desa, Siskudes yang dikembangkan oleh BPKP. Sistem keuangan desa. Kita dengan Siskudes itu mereka ke desa-desa ini bisa menyampaikan informasi terkait dengan penerimaan dan juga penggunaan atau penggunaan dana desa tersebut. Kami pun dari situ, kemudian kan kami dalam ini Mbak, di dalam ruangan ini juga, ini kita memiliki juga sistem informasi pembangunan desa.
Jadi dari dana desa itu diperuntukkan untuk apa saja, ini kita catat di sini semua.
Bahkan juga ini kita juga menerima yang namanya gambar-gambar ya.
Jadi kalau misalnya ada pembangunan jalan, nah gambarnya seperti apa.
Ini kita ada semua di sini.
Ini bagian kontrol kita untuk melihat sejauh mana sebetulnya uang yang sudah disampaikan kepada masyarakat desa ini bisa digunakan sesuai dengan kebutuhan.
Ya, baik Pak.
Terkait dengan prestasi yang sudah dicapai oleh Kemendes PD3.
Bagaimana Pak percepatan pertumbuhan perekonomian di daerah tertinggal dari pendekatan seni dan juga budaya?
Jadi begini, itu bagus sekali ya.
Artinya memang menurut saya salah satu kekuatan dari Indonesia ini adalah kita memiliki ribuan yang namanya seni budaya.
Dan itu kita anggap sebagai kearifan lokal.
Jadi yang namanya aset yang nampak, intangible asset ini.
Ini kalau kita kelola dengan baik akan menghasilkan yang namanya kekuatan, apa namanya, potensi ekonomi yang juga sangat tinggi.
Jadi dengan kata lain, menurut saya, kalau seni-seni yang tadi kearifan-kearifan lokal ini betul-betul bisa kita kelola dengan baik.
Kita berikan ruang yang sangat terbuka.
Artinya contohnya begini, kita kan sekarang mengembangkan namanya adalah program inovasi desa, Mbak.
Oke, seperti apa itu, Pak?
Program inovasi desa itu begini, kita dorong setiap desa ini untuk misalnya memunculkan kreativitas kreativitas yang ibaratnya nanti akan memberikan nilai ekonomi bagi mereka.
Mungkin bisa diberikan contoh di daerah mana yang saat ini sedang. Contohnya gini.
Contohnya ini secara masif, Mbak. 434 kabupaten sedang melakukan bursa inovasi desa.
Jadi namanya desa-desa ini kita berikan semacam arena ajang mereka untuk saling menampilkan.
Istilahnya apa sih yang menjadi keunggulan di desanya.
Macam-macam yang ditampilkan. Ada misalnya produk, misalnya dia dari dana desa, dia sudah mengembangkan pengolahan sampah.
Ini ada, contohnya adalah di Panggung Harjo yang ada di Yogyakarta, Mbak.
Sampah-sampah yang awalnya ini menjadi katakanlah problematika kehidupan yang tidak terpecahkan.
Ternyata dengan dikelola dengan baik itu menghasilkan keuntungan ekonomi.
Berlomba-lomba untuk menampilkan.
Dan bagi kami kementerian pun kita juga memberikan insentif.
Ada semacam ibarat insentif adalah insentif dukungan program.
Yang memang kalau seandainya inovasi ini bisa dikatakanlah.
Di apa namanya ditularkan ya. Jadi bisa ditularkan di tempat-tempat lain.
Nah, ini kita bisa berikan dorongan insentifnya.
Ini merupakan salah satu upaya juga untuk membuka lapangan pekerjaan.
Di daerah tertinggal dan juga di desa, Pak, untuk menekan angka pengangguran?
Salah satu upaya yang memang kita kan gini ya.
Artinya dari perintah Bapak Presiden, Pak Jokowi mengatakan.
Dana desa itu juga harus menyediakan lapangan pekerjaan untuk di pedesaan.
Makanya digagaslah program namanya Padat Karya Tunai.
Karena ada Ke masyarakat begitu ya?
Karena tergantung bentuk pekerjaannya.
Upah apa namanya, upah pekerja.
Lantas bagaimana dengan program BUM Desa, Pak?
Nah, BUMDes ini sangat menurut saya ini juga satu terobosan ya.
Dan kami meyakini BUMDes ini akan menjadi pilar utama ekonomi di desa.
Kalau saya melihat data bahwa di tahun 2014.
BUMDes hanya 1.000.
Namun kemudian meningkat secara signifikan menjadi 39.149 BUMDes di akhir tahun 2017.
Ya, dari sisi jumlah saja kan sudah luar biasa toh.
Padahal awalnya gitu target RPJMN itu hanya 5.000.
sekarang sudah tiga puluh sembilan
Artinya di kita bisa menangkap begini.
Bahwa dia pengen memiliki semacam kelembagaan.
Bersama, terutama bidang ekonomi.
Yang menjadi pilar untuk mendukung aktivitas ekonomi pedesaan.
mungkin masyarakat masih belum mengetahui pak
Apakah bedanya BUMDes dengan koperasi ya mungkin? Ya.
Kalau begini, intinya begini.
Kalau BUMDes itu kan badan usaha, koperasi badan hukum.
BUMDes ini adalah dimiliki oleh seluruh masyarakat desa.
Koperasi dimiliki oleh anggota.
Sisa hasil usaha BUMDes itu adalah dengan adanya peraturan desa digunakan untuk kepentingan masyarakat desa.
Kalau SHU-nya koperasi adalah untuk yang namanya anggota koperasi. Ini.
Jadi bisa saja di bawah BUMDes ini adalah ada koperasi.
Jadi ini yang memang harus kita sampaikan dan inilah perbedaannya.
Lantas dengan program-program yang digagas oleh Kemendes PDTT ini bagaimana Pak?
Dengan perkembangan status desa saat ini?
Nah, kalau gini, status desa itu kan intinya ingin kita memberikan informasi.
Sejauh mana yang kita lakukan, intervensi yang kita lakukan ini bisa merubah wajah dari desa.
Makanya kita katakan status desa.
Nah, oleh wajah desa itu diukur apa? Ada dua.
Kalau misalnya kita menggunakan namanya indeks pembangunan desa.
Itu adalah ada tiga.
Desa tertinggal, desa kemudian berkembang, desa mandiri.
Kemudian kalau indeks desa membangun ada 5.
Jadi tertinggalnya ada sangat tertinggal.
Berkembang, maju, terus kemudian mandiri.
Nah, kalau kita lihat dari target, Mbak, ya.
Kalau target itu kan 5 tahun.
Itu adalah didorong kita targetnya 2000 desa mandiri.
Kemudian 5.000 desa itu bisa kita entaskan dari ketertinggalannya.
Dari evaluasi yang kami lakukan itu dengan menggunakan IDM.
Ini sudah melampaui target ya, artinya sudah 8.000 yang sudah kita entaskan.
Kemudian 2.300-an itu yang sudah menjadi desa mandiri.
Baik, Pak Anwar Sanusi, terima kasih banyak atas penjabarannya.
Semoga program-program dari Kemendes PDTT ini sukses.
Mendapatkan apresiasi yang bagus dari masyarakat.
Dan juga pastinya membangun masyarakat Indonesia.
Tidak hanya di perkotaan tapi juga di desa ya Pak.
terima kasih banyak waktunya untuk cnn indonesia
Terima kasih Mbak Diana, ya sukses semua.
Terima kasih banyak, Pak.
Dan demikian perbincangan kita di Executive Talk hari ini.
Saya Diana Twika undur diri, terima kasih dan sampai jumpa.